Saat Anda membeli smartphone, apa yang menjadi pertimbangan utama Anda?
RAM, model, harga, atau hal yang lainnya.
Nah, berikut ini hasil survei tentang kebiasaan orang Indonesia.
Dalam membeli smartphone yang dihimpun Daily Social.
Bekerjasama dengan lembaga survei Jakpat.
Dan informasi itu sekaligus menutup perjumpaan kita.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami bisa Anda saksikan di channel YouTube.
CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Budi Adiputro, pamit undur diri.
Pesan saya, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Fakta pertama, RAM kini menjadi pertimbangan pertama orang Indonesia.
Membeli smartphone, mengalahkan pertimbangan harga dan fitur kamera.
fakta kedua ram kini menjadi pertimbangan pertama orang indonesia
yang menggunakan smartphone
Orang Indonesia sangat sering mengganti smartphone-nya.
Fakta ketiga, mayoritas orang Indonesia menggunakan smartphone.
Dengan harga di bawah 3 juta rupiah.
Fakta keempat, layar smartphone yang terlalu lebar.
Ternyata kurang digemari oleh orang Indonesia.
Fakta kelima, mayoritas responden menggunakan satu smartphone.
Namun yang menggunakan dua smartphone juga tidak sedikit.
Kesimpulannya, konsumen Indonesia sangat sadar akan harga smartphone.
Meski smartphone tercanggih sangat memukau.
Tapi pada akhirnya kepraktisan adalah hal yang utama.
Ivan Rel, Jakarta.